Apa yang mau kamu bicarakan, Afif?
Apa yang Karina tahu tentang surat ini?
Kita ini bersaudara.
Kita saudara kandung.
Sampai kapan pun ikatan kita tidak akan pernah terputus.
Karena gak usah takut.
Aku akan melindungi Kak Raina.
Kalau dua wanita jahat itu sampai ngeliat Bu Saira.
Bisa kacau semuanya.
Tadi saya lihat seperti putih-putih begitu.
Kita masuk ke dalam.
Ayo masuk ke dalam.
Masuk ke dalam.
Saya lain kali jangan pergi-pergian lagi ya.
Apalagi sampai ke rumah Afif sana.
Saya tuh lagi kesel sama mereka.
Eh, tapi kamu tau gak?
Saya tuh senang banget udah ngerjain mereka.
Tapi itu kan terlalu bahaya.
Ibu jangan bikin masalah ya.
Kasian sama Bella, Bu.
Saya tuh gak bikin masalah, Siti.
Mereka itu kan orang jahat.
Sekali-sekali orang jahat itu dikerjain.
Biasanya kan dia yang jahatin Bella.
Biar tahu rasa mereka.
Dasar dua nenek lampir.
Pokoknya sekarang mereka ini gak boleh gangguin Bella lagi.
Kalau sampai dia gangguin Bella.
Itu kan motornya Bella.
Pokoknya mulai sekarang kamu gak usah khawatir apa pun.
Mama yang akan jagain kamu.
Ya, Bu. Mah, lihat deh, aku beli.
Mama sesuatu. Coba buka. Apaan sih? Ya ampun, Bella bagus banget. Aduh, tuh kan. Mama cantik gak?
Mama cantik banget.
Yaudah kalau gitu Mama cobain baju dulu ya.
Bel, kamu beli baju cuma buat Bu Saira aja.
Terus buat kamu sendiri?
Aku gak butuh baju baru kok.
Sekarang yang terpenting adalah ngeliat mamaku bahagia.
Aku pasti juga ikut bahagia.
Ya Allah, Bel. Kamu tuh anak yang berbakti banget.
Kamu sekarang kerja di mana?
Aku masuk dulu ya. Assalamualaikum. Karena. Ini saat yang tepat.
Ih, kamu ngapain sih megang-megang tangan aku terus?
Sayang banget ya sama aku.
Sayang, itu kamu gak usah tanya lagi.
Sekarang yang lebih penting adalah.
Barusan aku ngeliat si Afif sama Rena.
Masuk ruang kerja.
Ruang kerja.
Ya udah aku ke sana ya.
Sebenarnya Afif udah lama ingin bicara seperti ini.
Sama Karina berdua.
Kita selalu diganggu oleh Mama dan juga Cynthia.
Apa yang mau kamu bicarakan, Afif?
Apa yang Karina tahu tentang surat ini?
Kenapa, Karina?
Karina takut.
Kita ini bersaudara.
Kita saudara kandung.
Sampai kapan pun ikatan kita tidak akan pernah terputus.
Karena gak usah takut.
Aku akan melindungi Kak Raina.
Jadi Karina katakan aja sekarang.
Apa yang Kak Rena tahu.
Surat ini adalah.
Surat peringatan dari Bella untuk kamu.
Apa yang kalian berdua bicarakan?
Gak ada kok, Ma.
Tapi kok muka kalian berdua kayaknya tegang sekali.
Pasti ada sesuatu yang dirahasiakan.
Tadi Mama dengar.
Ada apa sebenarnya?
Kasih tahu ke Mama.
Rena, jangan diem aja.
Kasih tahu ke mama.
Kalian berdua membicarakan apa?
Mama salah dengar kali.
Kamu gak mau jujur sama mama?
Mama yakin sekali pasti ada rahasia di balik semua ini.
Kamu nggak mau ngasih tahu?
Kamu Rena juga gak mau ngasih tahu sama Mama?
Kalian berdua memang benar-benar anak yang tidak punya rasa terima kasih.
Gak pernah mau jujur sama Mama.
Kasih tau gak?
Kamu harus nurut sama mama.
Ada apa sebenarnya?
Apa yang kamu takutkan?
Rupanya ada yang menguping pembicaraan di depan pintu.
Aku nggak boleh ngomong apa-apa dulu ke mama.
Jangan diam aja.
Apa sih ini?
Ini pasti nih gara-gara kertas ini.
Ini kertas ini, Mama yakin sekali ini pasti dari Bella.
Bella itu pembawa sial.
Itu perempuan pembawa sial bagi keluarga kita.
Pertama, Papa meninggal gara-gara Bella.
Kita tinggal bertiga.
Kerjaannya ribut terus.
Nanti lama-lama perempuan itu pasti akan membuat Mama lenyap dari dunia ini untuk selama-lamanya.
Bella gak seperti itu.
Bella itu orang yang baik, Ma.
Kok Kak Reina sekarang belain Bella ya?
Apa-apaan sih kamu nih?
Udah dicuci otak kamu.
Udah jelas Bella itu gak baik.
Heran mama sama kamu.
Lihat buktinya nih.
Jadi seperti ini gara-gara si Bella.
Ada apa sih?
Di dalam ada Kak Raina, Mama Sylvia dan juga Afif.
Mereka lagi ngobrol dan kedengerannya Kak Reina itu ngebelain Bella, Ma.
Rena tahu kan Bella ada di mana?
Biarkan Bella di mana pun dia berada ya.
Jangan pernah bawa Bella sama Syifa ke rumah ini lagi.
Karena mereka pasti gak akan tinggal diam.
Apa yang Kak Rena takutkan.
Aku akan melindungi Karina.
Papa aja gak bisa kamu lindungi.
Rena! Papa aja bisa kalau lindungi.